Hujan yang mengguyur Depok, Jawa Barat pada Senin meninggalkan genangan air di Jalan Margonda.
Banjir yang melanda langsung berdampak pada lalu lintas di sepanjang jalan tersebut.
Pengendara tidak bisa membawa kendaraan mereka seperti biasa karena genangan setinggi hingga setengah meter ini.
Selain ke jalan, air juga menerobos masuk bangunan minimarket.
Diketahui banjir yang terjadi diakibatkan oleh tersumbatnya sistem drainase yang mengakibatkan air mampet dan meluap ke jalan.
Warga berharap pemerintah segera melakukan evaluasi karena kawasan ini kerap banjir setiap hujan.
Kenyamanan pengendara yang melintas di jalan utama penghubung Kecamatan Jati Asih dan Kecamatan Pondok Gede, Bekasi, Jawa Barat juga terpaksa terganggu oleh genangan air di wilayah tersebut.
Banjir setinggi hingga
30 cm ini muncul saat hujan mengguyur kawasan tersebut pada Senin.
Akibat banjir ini, sejumlah motor yang nekat menerobos genangan air mengalami mogok hingga harus didorong.
Warga sekitar yang langganan menjadi korban banjir setiap hujan tiba berharap pemerintah segera memperbaiki drainase di kawasan ini.
Sebuah perumahan di Kota Bekasi, Jawa Barat juga tidak luput dari banjir akibat hujan yang mengguyur pada Senin.
Menurut warga perumahan tersebut, banjir di perumahan Bumi.
Inasio Indah disebabkan selain dari hujan yang mengguyur, juga disebabkan oleh air kiriman dari Bogor yang mengakibatkan Kali Cakung yang meluap.
Sejumlah warga di dua perumahan tersebut memilih tetap bertahan di rumahnya lantaran mayoritas rumah mereka sudah berlantai dua.
Namun demikian, petugas BPBD Kota Bekasi tetap disiagakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.